Beralih ke informasi terkait operasional Terminal 3 baru Bandara Soekarno-Hatta.
Wakil Presiden Yusuf Kala meninjau Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Senin sore.
Yusuf Kala menyempatkan diri meninjau sarana yang ditawarkan Terminal 3 Ultimate bandara ini.
Wapres didampingi Menteri BUMN Rini Sumarno, Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono.
Serta Menteri Perhubungan Budi Karya Suwandi.
Yusuf Kala sempat berbincang dengan beberapa penumpang yang melewati terminal ini.
Menurut JK, kekurangan yang ditemukan di terminal wajar.
Karena itu ia mengimbau agar Angkasa Pura II terus melakukan survei tiap bulan sambil melakukan pembenahan.

Kemenhub mengharapkan AP2 melakukan peningkatan atas operasional pengelolaan penyelesaian bangunan.
Dan segala bentuk yang berkaitan dengan safety, security, dan pelayanan.
Pasca genangan air yang membanjiri beberapa titik di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta pada Minggu sore.
Kini terminal baru tersebut kembali berjalan normal.
Hujan deras yang mengguyur wilayah Jakarta dan sekitarnya pada hari Minggu kemarin.
Sempat menyebabkan terjadinya banjir di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Terminal dibanjiri oleh genangan air di beberapa titik.
Yakni pintu masuk kedatangan dan lantai 3 yang berlokasi di dalam gedung.
Masalah drainase dan tersumbatnya aliran air oleh pasir menjadi penyebab utama air meluap hingga di area penumpang.
Pihak kontraktor Wika dan petugas kebersihan lapangan sigap membersihkan genangan air.
Hingga tengah malam tadi, seluruh aktivitas bandara telah kembali normal dan tidak ada lagi genangan.
Sejumlah penumpang yang tiba di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta Tangerang masih mengeluhkan pelayanan di terminal ini.
Bahkan sebagian dari mereka menyatakan terminal ini belum siap dioperasikan.
Sejumlah kabel tampak masih malang melintang.
Penumpang pun harus berhati-hati saat melintas.
Tangga berjalan juga belum bisa difungsikan.
Jadi penumpang yang ada di lantai bawah dan atas harus waspada saat melintasinya.
Fasilitas garbarata pun belum bisa dimanfaatkan dan layanan bagasi belum maksimal.
Yang pertama, pelayanan belum maksimal karena tidak pakai garbarata, pakai.
Masih seperti dulu pakai bis ya.
Terus masuknya juga belum ada display-display yang menjelaskan ini nanti arahnya ke mana, ngambil bagasi di mana.
Bahkan saya tadi sempat nunggu di bagasi nomor 9, ternyata pindah ke 12.
Tapi saya lihat untuk pengambil luggage kita, waktu keluarnya itu saya kurang suka.
Nanti karena jatuhnya luggage itu tuh.
Fasilitas toilet mendapat perhatian dari pengelola bandara.
Sejumlah petugas dikerahkan.
Untuk menjaga kebersihan toilet.
Ada air yang kurang ini tercecer, terus ya belum maksimal Mas ya.
Kalau fasilitas bagus.
Nggak ada ini, nggak ada macet dan sebagainya.
Bagus, bagus bagus aja.
Sejak dioperasikan pada 9 Agustus lalu, banyak keluhan mengenai layanan bandara.
Pengelola bandara pun terus mencoba.
Menyelesaikan hal ini.
Osa Budi Santosa, Jakarta.